Dan saat ini ada 3 tes untuk mendeteksi virus COVID-19, yakni rapid test antibody, rapid test atau swab antigen, dan juga tes swab PCR.
Namun bagaimana cara bekerja masing-masing tes tersebut dan bagaimana tingkat akurasinya?
Saya akan mengulas selengkapnya berdasarkan data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Kita lihat, ini yang pertama adalah rapid test antibody. Ini digunakan untuk mendeteksi antibodi yang diproduksi oleh sistem imun seseorang dengan mengambil sampel dari darah.
Nah, hasil dari rapid test antibody ini dapat ditunggu dalam waktu 5 hingga 10 menit.
Namun akurasi dari tes ini itu cenderung sangat rendah, yakni hanya sebesar 18%.
Karena tes ini tidak bisa mendeteksi virus SARS-CoV-2, sehingga ini tidak bisa dijadikan
ini adalah alat diagnosis covid sembilan belas
Nah, berbicara mengenai harga, harga dari tes atau rapid test antibody ini dibanderol cukup murah, yaitu ditetapkan sebesar Rp150.000 oleh Kementerian Kesehatan.
Dan merupakan tes yang COVID-19 atau maksud kami tes COVID-19 yang paling terjangkau.
Nah, selanjutnya ini ada rapid test antigen.
Nah, antigen ini kita bahas terlebih dahulu, ini merupakan zat asing yang berada di dalam tubuh manusia seperti virus, kuman, dan juga bakteri.
Tes ini mencari.
Protein di permukaan virus dengan teknik pengambilan tes usap di area pangkal hidung dan juga tenggorokan.
Nah, rapid test antigen ini memiliki tingkat akurasi sedikit di bawah tes swab PCR.
Di mana hasil dari rapid test antigen ini dapat dirilis sekitar 30 menit lebih kurang di fasilitas pelayanan kesehatan.
Kementerian Kesehatan menetapkan batas harga rapid test antigen adalah sebesar Rp250.000.
Dan yang terakhir.
Ini adalah tes swab PCR yang digunakan untuk mendeteksi genetik DNA dan RNA dari virus.
Di mana teknik pengambilan sampel ini dilakukan dengan tes usap di pangkal hidung dan juga tenggorokan.
Nah, ini dinilai sebagai tes COVID-19 dengan akurasi tertinggi, yakni sebesar 80 hingga 90%.
Nah, waktu tunggu dari hasil tes swab ini sendiri adalah selama 1 hingga 2 hari.
Di mana harganya ini bergantung pada durasi hasilnya.
Namun biasanya ini berdasarkan pengalaman juga semakin cepat hasilnya keluar, harganya akan semakin mahal.
Nah, tapi saat ini Kementerian Kesehatan menetapkan harga batas tertinggi PCR adalah sebesar Rp900.000.
Ya, dalam beberapa hari terakhir ini praktik terkait tes swab yang dilakukan sendiri tanpa bantuan tenaga ahli ramai menjadi perbincangan publik.
Tes yang menjadi polemik ini adalah swab antigen.
Yang digunakan sebagai salah satu metode deteksi COVID-19.